Bisa dibuka kuotanya itu untuk motor sebanyak 1.250 motor.
Rumah berbahan dasar kayu triplek yang jamak terlihat dan kumuh.
Itu matinya dia karena memang salahnya dia.
Harus diperjuangkan dan harus dibuktikan bahwa.
Jadi, kecuali jika Anda berusia 40-an tahun, Anda belum pernah memberikan suara pada referendum sebelumnya.
Tapi kalau kita lihat di sisi yang lain.
Cuma dipadu dengan daging ayam yang sudah di.
Pak, ini kayu arennya dapat dari mana aja nih?
Nah, inilah menurut saya memang meskipun pemerintah sekarang menawarkan solusi.
Untuk kesejahteraan para petani.
Sebagian besar relawan di sini adalah mantan santri Pondok Tetira.
Indonesia atau mungkin kain Indonesia ditampilkan di dalam negeri.
Di sini, bowling bisa dimainkan oleh pengunjung dari berbagai kalangan usia, termasuk anak minimal 7 tahun.
Siapa yang mencari mobil dan seterusnya itu di planning dengan baik.
Walaupun sudah ada panduan dari trend forecasting itu.
Nah, memang kalau kita bicara jajanan SD ini nggak jauh-jauh dari rasa gurih, pedas, dan tentunya juga dari rasa manis.
Pada olahraga semua soalnya di rumah, sepeda-sepeda laku semua gitu kan. Ah iya tuh benar-benar. Iya iya.
Saya pikir itu hal-hal yang kita bisa siapkan gitu ya.
Jadi ini itu hanya modest itu kalau dilihat di kamus ya itu tadi.
Ketua Lembaga Riset Keamanan Siber dan Komunikasi Sisrek,
Cerita serupa juga datang dari Agus, seorang petugas kebersihan kelurahan di kawasan Ujung Berung, Kota Bandung.
Waktu kita bicara batik Malaysia Indonesia.
Karena kita pemain-pemain muda, kita harus manfaatin kecepatan yang kita punya sih.
Ini gamenya setuju nggak?
Sementara yang diolah menjadi hidangan di warung rata-rata 500 kg per bulan.
Yaitu menimbulkan ancaman bahaya kesehatan, bahaya untuk lingkungannya, seperti itu.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya, bisa langsung ke Spotify, Apple Podcast,
Kemudian di tanggal 23 Agustus indeks kualitas udaranya 100.
Hari ini beraktivitas di luar kerasa nih, kulit agak-agak nyelekit-nyelekit panas gitu terkena sinar matahari.
Nah, hal yang semacam itu tentu bukan menjadi cita-cita kita.
Dua jenis varietas dari lidah buaya ini.
Dan juga jangan langsung dicap, oh ini pemalas.
Kan perasaan masing-masing. Memang Mbak Rifana, suatu ini tidak bisa dibuktikan. Tapi nanti lihat, waktunya.
Terutama dalam kaitan isu kemanusiaan.
Dan kemudian Presiden Soekarno dimintai pertanggungjawabannya atas peristiwa G30 SPKI itu.
Otomatis kan kalau kekeringan kan sulit.